Apakah kamu perlu bantuan aku?
Untuk membalaskan dendam.
Kepada Siliwangi.
Balas budi aku.
Lindungilah Raka Walang Sungsang.
Sekarang kau harus mengakui.
Bahwa aku yang terkuat.
Kau rasakan ini.

Untuk terlepas dari kejaran ini. Kau lihat saja nanti.

Siapa kau sebenarnya?
Ingin balas budi.
Yang telah menolong aku.
Yang dilakukan oleh.
Aku tidak mengerti.
Dan aku tidak mengenal.
Siap aku jemput.
Akan membuat Siliwangi.
Kesalahan yang sudah dia lakukan kepadamu.
Apakah kamu perlu bantuan aku?
Untuk membalaskan dendam.
Anggap saja ini adalah balas budi aku.
Aku akan jadikan kamu sakti mandraguna, anak muda.
Aku tidak akan pergi sebelum aku bertemu dengan Gusti Prabu Siliwangi.
Kalau kamu memaksa, aku akan berbuat kasar terhadapmu.
Tolong terima aku jadi muridmu.
Wah, bertahanlah.
Dewa.
Wah.
Wah.
Apa yang Anda lakukan di kamar itu?
Aku dan Uwa ingin melihat keadaan Ibunda Subang Larang.
Kami prihatin dengan keadaannya dengan sakit seperti ini.
Kita sangat ingin keadaannya seperti dulu kala.
Lalu, apa yang terjadi pada Gusti Amuk Marugo? Kenapa dia tidak tersadarkan diri?
Dulu Uwa pernah keracunan dan sekarang sering kumat, Paman.
Jadi akhir-akhir ini dia sering tidak sadarkan diri.
Kalau begitu, izinkan hamba.
Untuk memeriksa Gusti Prabu Amukmarugul.
Kalau Nanda Prabu Surawisesa dan Gusti Amuk Marugo punya niatan buruk pada Gusti Ratu Subang Larang.
Biar aku saja yang memeriksanya.
Nanda Prabu, Nanda Prabu.
Nanda Prabu, Nanda Prabu.
Kakiku, Nanda Prabu, kakiku.
Gusti Amuk Marugul sembuh.
Kakiku, Nanda Prabu.
Kian Santang benar-benar sakti.
Kalau begini terus, aku bisa kalah.
Ugh.

Kau harus.
Pertanggungjawabkan apa.